Inilah kesibukan Satpol PP Kota Depok, Jawa Barat bersama TNI dan Polri.
Sejak berlakunya aturan boleh makan di tempat maksimal 20 menit.
Selasa siang, petugas memasuki satu persatu tempat makan.
Untuk memastikan apakah terjadi pelanggaran atau tidak.
Beberapa warung makan kedapatan membiarkan pengunjung makan di tempat.
Melebihi aturan alias lewat dari batas 20 menit.
Untuk kali ini petugas masih memberikan teguran.
Namun nantinya akan diberi sanksi jika tetap melanggar.
Sementara sejumlah pemilik warung mengaku masih bingung.
Dengan penerapan aturan makan di tempat maksimal 20 menit.
Salah satunya Saidah.
Karena tidak menjual makanan instan,
Ia memerlukan waktu lebih untuk menyiapkan makanan.
Hingga tersaji di meja makan pengunjung.
Sejumlah kepala daerah pun buka suara terkait aturan makan.
Di tempat maksimal 20 menit ini.
Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Aturan batas waktu makan di tempat dihitung.
Mulai dari saat menyantap makanan.
Bukan dari persiapan.
Saya memang makannya agak cepet sih.
Tapi sebenarnya ada yang bilang.
Gimana kalau harus dimasak dulu?
Sebenarnya kalau dimasak.
Memang hitungannya argonya belum mulai.
Mungkin kita bisa nunggu di luar atau gimana.
Baru kemudian pas.
Sementara Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan menilai aturan makan di tempat.
Bukan soal durasi.
Melainkan efisiensi waktu.
Guna mengurangi interaksi dengan orang lain.
Makannya sih mungkin tidak terlalu lama.
Jadi gini, buat saya bukan soal 10 menit,
Tapi soal sesedikit mungkin.
Berinteraksi yang.
Sebelumnya, Anies Baswedan mengomentari.
Mem makan di warteg 20 menit.
Yang bermunculan di media sosial.
Dikutip dari detik.com,
Foto yang dijadikan meme ini sebenarnya.
Momen lawas ketika Anies Baswedan makan di warteg.
Foto ini diedit dengan keterangan waktu tersisa 9 menit 8 detik.
Menariknya, sang gubernur pun ikut berkomentar.
Bisa, insya Allah.
Jawab Anies Baswedan lewat akun Twitter resminya.
Tim Liputan CNN Indonesia.